Maka di sanalah dia tinggal dalam azab yang terus-menerus.
Sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala membangkitkannya dari kubur.
Hadis riwayat Abu Hurairah.
Dari Ustadz Sepuh yang harus dilaksanakan.
Pembawa amanah Ki Petren sama.
Aja melawan Ustadz Sepuh. Pihim antum? Ngerti? Ngerti?
Ente. Bawel banget. Bangun, bangun. Bangun. Ini langsung print.
Garuk-garuk Apoy. Sampai yang miskin.
Kayak begini nih.
Orang-orang yang jauh dari pahala.
Santri itu kudu wajib melaksanakan perintah kiper tren.
Gak usah mandi.
Abis itu sholat berjamaah di masjid.
Lagi.
Sakti banget nih kitab.
Tidak ada satupun ahli kubur yang dapat menolak.
Ketika malaikat Mungkar dan Nakir.
Memberi tiga pertanyaan.
Dan siapa Rasulmu.
Tiga pertanyaan itu disebut fitnah kubur.
Nah, di sinilah penentu.
Di mana dia akan ditempatkan.
Apakah dia akan ditempatkan di surga atau di neraka?
Apabila dia bisa menjawab pertanyaan.
Maka.
Dia akan dimasukkan ke surga.
Tapi apabila dia tidak dapat menjawab pertanyaan,
Maka di nerakalah tempatnya.
Antum mau ke mana?
Ustadz Sefu ceramahnya belum selesai.
Antum main berdiri-berdiri aja.
Antum kayak ababil ya.
Gak tahu aturan.
Kagak masuk surga antum.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Yang insya Allah intinya adalah.
Yang memasukkan manusia.
Ke dalam surga itu.
Adalah ketakwaan kepada Allah.
dan ahlak yang berkata kata allah swt
Dan akhlak yang baik.
Dan kebanyakan hal.
Dia memasukkan manusia.
Ke dalam neraka itu adalah.
Itu karena mulut.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Lalu datang kepadanya.
Sebagian dari bahan neraka.
Dan udara panasnya.
Kemudian diperintahkannya bumi.
Lalu bumi mengapitnya.
Dalam azab yang terus-menerus.
Sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Membangkitkannya dari kubur.
Kenapa semua orang di sini ngomongin mati?
Gue takut mati.
Gue takut, Mak. Nah, itu.
Antum fade nyari ini. Dengerin nih, aneh bakal.
Bacain peraturan pesantren dan aneh nggak bacain cuma sekali, kagak ada siaran ulang.
Jadi tolong pasang kuping baik-baik ya.
Bagi siapa aja yang melanggar, mau tidak mau ane bakal laporin kepada Ustadz Sefu.
Buk, buru baca.
Kiper tren, kita peraturan pesantren.
Santri wajib melakukan sholat 5 waktu berjamaah di masjid.
Santri wajib melakukan piket.
Santri dilarang melakukan keonaran.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong.
Makanan. Udah, sekarang mah ikut Mamang yuk. Mana? Ya ikut saja, yuk. Nanti kita ngobrol di sana yuk.
Ayo. Masya Allah. Pias begitu, euy. Sudah, Tupi. Itu makan cuma mimpi. Tapi mimpi saya benar-benar nyata.
Apalagi Ustadz Sepuh ceramah membahas tentang pertanyaan di dalam kubur, Mang.
Saya benar-benar takut, Mang. Saya harus ngapain, Mang? Ya alhamdulillah tuh. Itu teh teguran dari Allah.
Subhanahu wa Ta'ala. Maksud Mamang?
Mah hidayah dari Allah Subhanahu wa taala lewat mimpi dan tausiah Abah. Tapi apa bisa ya?
Orang sebejat saya bisa masuk surga, Mang? Ya bisa atuh. Karena yang punya surga dan neraka itu Allah.
Untuk menentukan seseorang masuk surga dan neraka itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, betul itu.
Ovi, Ece teh pernah dengar cerita dari Umi Aida. Katanya bahkan seorang wanita panggilan sekalipun akhirnya.
Bisa masuk surga hanya karena dia memberikan seteguk air pada seekor anjing yang hampir sekarat.
Jadi, kita semua nggak ada yang tahu akhir seseorang itu seperti apa, termasuk diri kita sendiri. Yang
Terpenting sekarang teh kamu bisa menjadi orang yang lebih baik. Ya, karena hakikatnya Allah.
Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan taubat kepada seseorang itu sebelum nyawanya sampai di tenggorokan.